Khususnya terkait dengan beberapa aplikasi yang sering kita bicarakan kali ini.
Saya setiap tahun setidaknya dapat 5 atau 10 pertanyaan yang itu-itu aja.